Sistem dan strategi pertahanan yang kuat adalah kebutuhan mutlak yang harus dimiliki oleh setiap negara, termasuk Indonesia.
Hal ini karena sejumlah wilayah Indonesia yang strategis berbatasan dengan sejumlah negara tetangga.
Strategi dan sistem pertahanan di wilayah ini harus terus diperkuat untuk mengantisipasi berbagai ancaman dan gejolak di kawasan perbatasan.
Saat ini, salah satu ancaman serius yang harus diwaspadai adalah kelompok Maute yang terafiliasi dengan ISIS di Marawi, Filipina.
Kelompok Maute yang terdesak dan melarikan diri berpotensi masuk ke Indonesia melalui laut di wilayah perbatasan Indonesia dan Filipina.
Bahkan, terdapat sejumlah kombatan Maute yang diduga berasal dari Indonesia.
Untuk itu, Indonesia harus memperkuat strategi pertahanan dan operasi pengamanan di perbatasan laut dengan Filipina.
Untuk memperkuat pertahanan di kawasan perbatasan, pemerintah Indonesia kini tengah bersiap untuk membangun sistem pertahanan di wilayah perbatasan NKRI.
Wilayah itu di antaranya Natuna di Kepulauan Riau, Tarakan di Kalimantan Utara.
Morotai di Maluku Utara, Biak dan Merauke di Papua, serta Kupang di Nusa Tenggara Timur.
Penguatan pertahanan dilakukan dengan membangun pangkalan militer, pengadaan pesawat tempur, dan penempatan drone, serta penambahan radar untuk mengamati wilayah NKRI.
Dengan penguatan sistem pertahanan, Indonesia dapat mengantisipasi adanya ancaman keamanan yang muncul dari darat, laut, maupun udara.
Firafiardi Kresnantyo, CNN Indonesia.
strategi pertahanan sebuah negara
pertahanan sebuah negara tentu merupakan kunci untuk menjaga keamanan negara di dunia
Ya, strategi.
kepala kepala kepala tentara di indonesia
kepala kepala tentara di indonesia
kepala kepala tentara di indonesia
Untuk menjaga keamanan dan kedaulatan misalnya negara kita di Indonesia.
Dari berbagai macam ancaman baik dari dalam negeri maupun dari luar negeri.
Apalagi kalau kita lihat sekarang dengan adanya globalisasi dan gejolak berbagai politik internasional.
Termasuk misalnya terorisme internasional, tentu akan berdampak terhadap keamanan di Indonesia.
Nah, Insight kali ini kita ingin mengetahui apa saja strategi pertahanan Republik Indonesia.
Untuk memastikan bahwa negara kita itu tetap stabil, tetap bersatu, dan tentu saja bebas dari bermacam-macam ancaman.
Saya berbincang dengan Menteri Pertahanan kita, Pak Ryamizard Ryacudu, dan sudah ada di samping saya Pak Menhan.
Terima kasih telah mengundang saya ke sini ya.
Bagaimana? Sehat Pak Ryamizard?
Alhamdulillah sehat ya. Apa habis lebaran tambah sehat aja.
Iya, kelihatannya tambah gemuk.
Tapi harus fit ya kalau sebagai Menteri Pertahanan.
Supaya tetap bisa bertahan.
Pak Menhan, kalau kita lihat ini sekarang gejolak dunia ini betul-betul sulit untuk diprediksi ya.
Kita melihat berbagai macam konflik dan juga ada isu terorisme internasional.
Ada bermacam macam yang tentu saja bisa berpengaruh terhadap keamanan dan kedaulatan berbagai macam negara, termasuk di Indonesia.
Saya ingin tahu mungkin kalau dilihat dari.
Bermacam bentuk ancaman yang ada, baik dari dalam negeri maupun dari luar negeri.
Di Indonesia ini apa sebenarnya ancaman yang paling berat dan besar, Pak Menhan?
Pada waktu 2,5 tahun lalu, waktu saya jadi Menteri Pertahanan, saya merenung di sini, kira-kira apa yang harus saya siapkan?
Biasanya, biasanya ya, tidak semuanya.
Menteri Pertahanan cuma menyiapkan untuk perang.
Perang dia menyiapkan atau membeli alat perang.
Yaitu alutsista. Jadi mindsetnya perang.
Kalau saya tidak.
Karena saya berpikir, satu, mau perang, perang dengan siapa?
Daerah kita ini ASEAN.
Negara 50 tahun tambah erat hubungan.
Hampir hampir tidak mungkin perang.
Kalaupun terjadi ketidakcocokan, itu ada perjanjian.
Tidak boleh menggunakan senjata.
Selesaikan dengan aman.
Ini sudah 50 tahun.
Nah, kemudian negara lain di selatan kita, Australia, New Zealand, itu bukan ancaman.
Karena mereka sangat baik dengan kita.
Bukti baik Menhan Australia sebelum dia membuat buku putih.
Konsep ini disampaikan dengan saya.
Tolong dulu dicek.
Walaupun mungkin kadang-kadang agak berantem dan lain sebagainya secara politik ya.
Ancaman secara fisik dan
Saya selalu bicara dengan setiap menteri pertahanan.
Baik Amerika, baik Inggris, baik Rusia, dan lain-lain.
Di sini juga.
Hubungan antar negara itu pasti kadang-kadang surut, kadang-kadang apa namanya pasang.
Artinya kadang-kadang baik.
Kadang-kadang kurang baik.
Dan saya harapkan kita, Menteri Pertahanan, tidak boleh pasang surut.
Karena ini akan baik lagi nanti.
Bagaimana kalau kita tidak baik, ini baik, kan tidak baik.
Jadi harus stabil.
Selama ini kita stabil.
Walaupun bagaimana hubungan.
Waktu dengan Australia, waktu dengan Perancis, pada waktu ada di hukum mati itu kurang baik.
Saya baik terus dengan mereka.
Kan nanti baik.
Nah, sekarang nggak ada masalah.
Jadi saya tidak boleh ikut-ikut Menteri Pertahanan dengan tentaranya ikut-ikut pasang surut, berbahaya itu.
Kembali ke ancaman fisik itu misalnya yang perang lah istilahnya.
Negara lain dan menyerang kita dengan ininya lah, senjatanya dan lain sebagainya.
Itu bukan bagian dari ancaman yang kita miliki sekarang.
Khusus untuk Indonesia ini.
Melihat ASEAN sekarang kan sudah masyarakat ekonomi ASEAN.
Jadi semua akur-akur saja.
Dan tetangga kita juga kelihatannya tidak tertarik ya untuk menyerang kita.
Saya bagi dua ancaman.
Satu ancaman nyata dan satu ancaman yang belum nyata.
Yang perang terbuka menggunakan alutsista antar negara itu ancaman yang belum nyata.
Tapi masih lama.
Kalau itu nyata, ya kita melaksanakan perang.
Kenapa kita perang?
Karena satu, integritas kita terganggu.
Kemudian kedaulatan kita terganggu.
Keselamatan bangsa terganggu, kita perang.
Tapi perang untuk pertahanan negara.
Bukan untuk menyerang orang lain.
Dan saat ini posisi Indonesia, ancaman terhadap kedaulatan integrasi itu Pak Menhan sendiri melihat bukan salah satu yang
Belum ada saya lihat itu.
Belum ada ya?
Belum ada. Kenapa?
Kalau ada kan itu deh.
Kalau ada kita hadapi dengan sistem pertahanan kita.
Yaitu perang semesta atau pertahanan semesta.
Jadi seluruh rakyat untuk mempertahankan negara ini.
Itu kekuatan yang luar biasa.
Kalau begitu, oke.
Untuk sementara ini ancaman fisik tidak ada.
Jadi apa yang paling
Nyata, ya, ancaman nyata.
Ancaman itu belum nyata.
Kalau dia menjadi nyata kalau integritas, kedaulatan, keselamatan bangsa terganggu.
Kita melaksanakan perang semesta, TNI dibantu dengan seluruh rakyat.
Ini perang yang menakutkan orang.
Yang mudah-mudahan tidak terjadi. 250.

Tidak ada satu negara yang bisa.
Israel berapa puluh tahun.
Cuma nggak sampai 10 juta.
Tapi begitu dia terancam.
Yang misalnya 8 juta.
Juta itu menjadi tentara.
Kalau 200 juta menjadi tentara, nggak ada orang bisa masuk sini. Tapi
Harus dilatih dulu dong.
Itu Kementerian Pertahanan menyatukan itu di dalam.
Apa namanya masalah.
Bela negara itu menyatukan bangsa untuk membela negara.
Sebagai salah satu dari strategi itu sendiri.
Oke, itu yang nyata. Yang
Yang tidak nyata?
Yang nyata sekarang.
Itu belum nyata.
Belum nyata.
Yang nyata ada satu teroris.
Teroris, kemudian bencana alam.
Kemudian pelanggaran perbatasan.
Dengan pencurian sumber daya alam.
Walaupun sedikit, tapi kita harus waspada ini.
Penyakit, wabah penyakit.
Itu kan bisa dibuat.
Apalagi chemical warfare ya, biologis dan ancaman seperti itu. Kemudian.
Cyber dengan intelijen ya.
Kemudian masalah narkoba.
Narkoba ini jangan dianggap ringan.
Dia lebih dari perang.
Satu hari 50 orang.
Loh, kalau setahun kan 18.000 yang mati.
Kalau 2 tahun, 3 tahun dikalikan saja tambah besar.
Kemudian yang direhab sekarang.
Waktu saya menjadi menteri 2 tahun lalu 3 juta.
Sekarang udah 5 juta.
Kemudian yang direhab tidak akan sembuh.
Tinggal menunggu aja.
2 tahun lalu 1,5.
Sekarang sudah 2 juta lebih.
Jadi ini ancaman nyata.
Ancaman nyata harus diatasi.
Ya, dan perbatasan kita kan begitu poros.
Jadi ini sering terjadi.
Misalnya penyelundupan dan lain sebagainya.
Nah, dengan adanya berbagai ancaman yang nyata dan ini sudah kita rasakan.
Tapi yang sebenarnya yang prioritas yang menurut Pak Menhan sendiri ini.
Misalnya sudah lampu merah, tapi ini masih kuning.
Ini masih bisa diatasi.
Apa kira-kira yang.
Mungkin ya terorisme itu ya yang selama ini kita rasakan salah satu yang terpenting.
Ini sudah ancaman dunia.
Bukan ancaman kita saja.
Setiap saya bertemu dengan Menteri Pertahanan di seluruh dunia.
Selalu bicara itu dulu. Nah,
Kemudian baru kita ini bencana alam.
Kan belum tentu tempat lain kan belum tentu.
Di sini bencana alam nih.
Karena di Ring of Fire ini kan.
Kemudian narkoba tadi, itu lampu merah.
Cyber sebenarnya juga.
Bertahan sudah.
karena ini sudah
Itu merusak sekali.
Kita harus waspada.
Yang lainnya ya lampu-lampu kuning lah.
Nah, kalau dilihat dengan ini, mungkin kita fokus ke strateginya.
Pasti membutuhkan strategi yang berbeda-beda.
Kita mulai dari ancaman terorisme.
Karena ini ancaman yang sebenarnya sebelum terorisme internasional.
Juga kita sudah alami secara domestik.
Ya, ada domestic terror dan ada juga yang mungkin diimpor dengan misalnya ISIS dan lain sebagainya.
Apa kira-kira yang harus difokuskan menjadi strategi?
Mengingat negara negara maju seperti Eropa saja mereka tidak bingung gitu.
Bagaimana menghadapi sesuatu yang.
Terorisme yang tidak bisa diantisipasi, bisa terjadi kapan saja.
Kemudian pertemuan Menteri Pertahanan ASEAN, ADMM, dan plus yang lain.
Saya bicara mengatasinya, ya, mengatasinya ada tentara, polisi, pasukan anti teror.
Intelijen.
Revisi undang-undang bagaimana tentara bisa masuk.
Kan itu terus. Kalau saya.
Kalau saya bilang enggak gitu.
Itu nggak signifikan.
Bagaimana bangsa itu melawan teroris.
Itu bagaimana rakyatnya menghadapi SBY.
Itu ISIS takut.
Baru-baru ini saya lihat ada buku.
Karangan John Nye itu.
Saya 1,5, 2 tahun yang lalu sudah bilang begitu.
Tapi ini kan undang-undang terorisme kan ingin mengundang TNI untuk menjadi bagian dari itu. Apa?
Kira-kira kenapa ini kurang, bagaimana, kurang sesuai atau apakah akan membuat perbedaan approach yang cukup signifikan yang selama ini?
Undang-Undang TNI 34 tahun 2004 sudah salah satunya adalah bagaimana TNI bisa melakukan tindakan terhadap teroris.
Ada undang-undang itu.
Jadi sudah cukup dengan undang-undang itu sebenarnya?
Yang kedua, beberapa kali saya sampaikan.
Teroris, ISIS itu bukan musuh satu negara saja.
Berarti musuh manusia.
Penanganannya juga sama-sama.
Bukannya musuh tukang becak, tukang ojek, orang kaya, orang miskin.
Enggak, musuh semuanya.
Jadi mengatasi apa?
Ya semuanya kita mengatasi itu.
Misalnya tukang becak, mungkin tukang ojek.
Dia memberikan informasi, itu sudah membantu.
Jadi menggunakan kapasitas yang ada di masyarakat itu.
Sampai apa namanya, ah itu polisi, itu tentara. Ya.
Masa bodoh ini bahaya.
Tapi memang kan masyarakat kan mengharapkan kalau ini ya ini tugas polisi lah misalnya.
Karena masyarakat sibuk dengan urusannya masing-masing.
Saya dengan bela negara mengajak.
Saya sampaikan dengan teman-teman yang Menhan 2.
Ini luar biasa.
Mereka sudah berapa?
Saya kira sudah ada 60-an juta itu. Ya.
MOU, mari kita perang dengan ISIS.
Nah, kalau sudah 100 juta misalnya dari.
Dari Aceh sampai ke Papua bilang kita perang.
ISIS juga mengkerut juga.
Kita melawan rakyat ini.
Bukan lawan polisi saja.
Kita ketahui misalnya kalau di Singapura ya jumlah penduduk mereka kan sedikit.
Sehingga ada yang namanya wajib militer.
Tadi kan Pak Ryamizard menyebutkan di Israel.
Karena mereka kan ya dari segi sumber daya manusianya kan juga sedikit.
Jadi ada kewajiban.
Nah, ini bagaimana kira-kira menerapkannya di Indonesia dengan 200.
Ada Undang-Undang Dasar.

Hak dan kewajiban setiap warga negara untuk bela negara.
Dulu pakai bambu runcing ya.
Sekarang bela negara.
Bela negara tuh menurut profesi masing-masing.
Dokter lain apa.
Nggak mengangkat senjata.
Orang bilang ngegang senjata.
Siapa yang bilang angkat senjata?
Saya sering menjelaskan.
Ini sudah 50, 60 juta, 70 juta loh.
Yang udah bela negara ini.
Minggu depan ada 1.300 orang Papua.
Rakyat yang mau masuk universitas di Baiklat.
Jadi kita mengajarkan.
Saya kata sampaikan begini ya.
Kita ini harus bersyukur kepada Tuhan.
Bahwasanya Tuhan memberikan tanah yang namanya Indonesia.
Apa yang ditanamkan hampir seluruh yang dunia.
Bukan semua dunia.
Taman Dunia Tumbuh.
Tapi banyak tumbuh di sini.
Saya pergi ke mana, ke Suriah.
Saya pergi ke Libanon.
Bagaimana apa nama orang bertahun-tahun dari Suriah sana.
Mungkin 3-4 tahun.
Ada 2 juta, 3 juta orang di sana.
Hidup di tenda.
Ya, kalau di tenda itu kan satu minggu aja piknik enak.
Melahirkan sana.
Apa di sana.
Hanya mencari tempat yang aman.
Hanya mencari tempat aman.
Meninggalkan apa tempat nenek moyang dilahirkan, dia dilahirkan.
Nggak perlu aman.
Di sini enak kok.
Belum lagi kalau mau cari tempat yang lebih enak lagi.
Nyebrang ke Eropa.
Naik perahu yang 200.
Dan ketika di Eropanya juga mereka Tidak diterima ya. Belum tentu diterima orang.
Kalau diterima kelas berapa?
Jadi susah menjadi tempat yang enak aman.
Di sini sudah.
Makanya bersyukur kepada Tuhan.
Kepada negara ini.
Bela negara tuh.
Bela negara ini yang memberikan keenakan itu.
Dengan profesi yang begitu berbeda-beda.
Seperti tadi disebut misalnya ada dokter.
Bagaimana bentuk-bentuk bela negara yang bisa di.
Masing-masing jelas ya.
Saya sudah berkoordinasi dengan Mendikbud.
Mendikti, Menteri Agama.
Laporan kepada presiden.
SD kelas 1 sudah bela negara.
Walaupun skala yang dapat.
Bela negara itu ujungnya adalah mencintai tanah air.
Rela berkorban untuk tanah air.
Mencintai kan dia bangga.
Bangga itu kan ditimbulkan. Nah.
Saya sampaikan tadi.
Ada masalah organisasi.
Ada yang pendidikan.
Mulai dari SD.
Kalau tidak penting mereka nggak peduli.
Harus kalau nggak bisa nggak naik kelas.
Sampai ke mahasiswa.
Masuk mahasiswa kalau dulu pelonco.
Menangkap tikus, menangkap cecak.
Saya laporkan presiden.
Jadi ganti apa?
Dasar bela negara.
3 hari di kelas, 3 hari di lapangan.
Masalah sejarah menimbulkan kebangsaan.
Jadi 3 hari di kelas itu belajar mengenai sejarah dan lain sebagainya.
Terus 3 hari.
Hari di lapangan.
Itu bagaimana apa namanya tata cara menaikkan bendera merah putih.
Kalau ada bencana segala macam.
Apa yang harus dia bantu menolong orang.
Sebelum dia menolong kan dia dulu.
Itu kan bermanfaat semuanya.
Jadi ini lebih ke semangat patriotisme ya, bela negaranya.
Harus bisa misalnya mengangkat senjata atau baris.
Wajib militer itu bagian atau tidak kira-kira dari ide bela negara ini di?
Kalau sudah kita ada apa nama, sudah ada apa kira-kira negara akan perang.
Itu kita sudah mobilisasi.
Sudah apa namanya wajib militer.
Di sini kan begitu.
Tapi nanti ada yang khusus.
Natuna itu semi sudah.
Jadi kalau ada kejadian apa di Natuna, ini sini nggak kaget lagi ada bom-bom.
Nah, ini harus semi militer.
Tidak semua di sini untuk apa?
Kita kan begini, Pak Menlu.
Kita kan negara demokrasi ya sekarang.
Berbagai macam opini, pandangan, dan lain.
berbagai macam opini pandangan dan lainnya
Termasuk mungkin yang merasa bahwa wah, Indonesia idealnya seperti ini.
Ada yang mengatakan seperti itu dan lain sebagainya.
Sehingga dalam akhir-akhir ini kan terjadilah polarisasi dalam cara berpikir dan juga cara bertindak.
Pemilihan politik dan lain sebagainya.
Ini bisa menjadi jawaban ya terhadap untuk menjaga persatuan dan visi yang.
Karena kadang-kadang sering kita.
Satu sama lain merasa loh kita kok nggak sama ya ininya.
Visinya atau cita citanya kok berbeda beda gitu.
Jadi itulah bela negara di dalam diajarkan semua.
Jadi muaranya tadi bela negara.
Inti dari semua itu adalah Pancasila.
Itu kan apa, Pancasila itu kan ada.
Digali dari nilai-nilai budaya bangsa.
Yang ini bersifat batiniah.
Kalau ideologi lain itu yang buat manusia.
Dia tidak menggali.
Oh ada, inilah galiannya.
Jadi artinya Pancasila ini kalau kita lihat dari situ.
Itu mendapat rahmat dari Allah.
Makanya pun orang saya dengan rahmat Tuhan.
Massa segala macam. Segala macam.
Jadi kita harus bangga ini.
Ini rahmat dari Allah.
Tapi kan sekarang kan yang terjadi adalah interpretasinya kan mungkin.
Nah, ini bagaimana caranya untuk kembali menyatukan visi itu?
Di bangsa Indonesia sendiri.
Jadi nanti bulan depan atau itu saya akan ada.
Minta berkumpul ada 160 rektor.
Untuk menyamakan visi mahasiswa.
Karena masih yakin ini sudah ada tercemar juga.
Masa radikal segala macam.
Nggak boleh gitu.
Kemudian masalah yang lain, masalah Muhammadiyah.
Dia sudah MOU, kemudian apa namanya NU juga sudah berkali-kali di sini.
Dan undang-undang ormas juga sudah mulai Direvisi. Orang boleh.
Tapi tujuannya apa?
Jangan tujuannya ngawur-ngawuran.
Kalau tujuan untuk bersatu menghadapinya, kenapa enggak?
Tapi tujuannya macam-macam itu nggak boleh.
Ya, mudah-mudahan yang apa nama yang.
Yang MOU dengan Kementerian Pertahanan ini.
Ya, tidak begitu.
Dan memang sampai sekarang tidak begitu.
Tapi feedbacknya atau respons bagaimana selama ini?
Terhadap ide bela negara.
Karena kata bela negara itu kan orang langsung pikir.
Oke, bagaimana kita membela.
Tapi beda misalnya dengan melahirkan kembali.
Semangat patriotisme, cinta tanah air.
Karena memang mungkin.
Ya itu isinya.
Dulu kan begitu.
Saya kan orangnya blak-blak aja, kencang aja.
Wah, bela negara begini, begini, begini.
Saya bilang kalau nggak mau bela negara ini.
Cara aja bela negara lain.
Oh, ribut, enak aja itu.
Ini adalah amanat konstitusi.
Kita harus melaksanakan kalau mau negara-negara ini.
Kemudian melalui Balai Negara kita samakan dulu.
Itu tadi mulai dari pendidikan.
Saya ingin kalau sudah bela negara baik ini.
Kalau sekarang ini kan penduduknya 250 juta.
Jadi di sini masih kecil nih.
Salah satu contoh tahun lalu.
Ada pertanyaan apa cermas, apa, tebakan-tebakan gitu.
Nah, ini yang terakhir dia nanya.
Di mana letaknya Candi Borobudur?
Satu negara lagi.
Dua Indonesia negara.
Ya, bukan Indonesia.
Borobudur aja nggak tahu tempatnya.
Ini nggak boleh terjadi lagi ke depan.
Makanya kita mulai dari kelas 1.
Nah, saya harapkan 250 juta.
Kadar nasionalisme kecil.
Diharapkan 10-15 tahun lagi.
Yang ini sudah di bela negara.
Kita menjadi 300 juta dan sini besar.
Oh, itu baru kuat sekali. Itu.
Tapi kan ya Indonesia walaupun mungkin tidak akan.
Mudah-mudahan tidak akan ada yang datang menyerang dan lain sebagainya.
Tapi kita kan bagian dari.
Di tengah-tengah gejolak politik yang ada terjadi di dunia.
Termasuk misalnya bukan saja masalah terorisme internasional.
Tapi masalah laut South China Sea, China Selatan.
Misalnya kemudian ulah Korea Utara dan lain sebagainya.
Jadi kan pertahanan fisik dan lain sebagainya.
Strategi itu kan juga masih sangat diperlukan, Pak Menhan.
Apa kira-kira, walaupun anggarannya sekarang saya sudah lihat.
Ya ada lumayan lah.
Nah, itu bagaimana menggunakannya dengan baik sehingga.
Semua prioritas bisa diterapkan.
Kita ini kan berperan di aset negara, apalagi kita jadi pemimpin.
Di negara ini kita dihormati begitu.
Kita banyak berperang.
Kemarin Shangri-La Dialogue.
Ada tiga hal yang penting menjadi perhatian utama dunia.
Terutama di Asia Pasifik.
Satu masalah Korea Utara.
Yang kedua Laut Cina Selatan, walaupun sudah mereda.
Yang ketiga trilateral.
Dan ini sekarang keberadaan ISIS di Filipina itu kan juga merupakan.
Itu udah 1,5 tahun saya sudah prediksi.
Kenapa saya buat itu? Kita yang buat.
Saya udah tahu itu.
Jadi masalah Korea Utara. Nah,
Kita kan mendesak BPB.
Agar apa namanya, mematuhi aturan-aturan yang sudah dikeluarkan.
Kita mendesak, semua orang mendesak.
Walaupun tidak diindahkan oleh pemimpinnya. Tapi kan
Harus dan harus lama.
Ini kan sudah urusan dunia.
Kalau ini meledak kan bahaya, termasuk kita.
Kita juga mendesak juga ke PBB.
Yang kedua, Laut Cina Selatan.
Mau tidak mau orang segala macam yang membuka mereka seperti sekarang tuh.
Nah, dengan adanya ISIS yang di Filipina, di Marawi ini bagaimana?
Karena ya banyak juga kan yang anggotanya di sana yang kita ekspor dari Indonesia.
Harus ada strategi.
Tahun lalu, kira-kira setahun lebih lah, hampir 1,5 tahun.
Saya sudah prediksi.
Pada waktu Shangri-La Dialogue tahun lalu.
Saya bilang dengan teman-teman.
Terutama Malaysia, Filipina, Singapura dan lain.
Mari kita jaga keamanan kawasan.
Tahun ini kita juga mari kita jaga keamanan kawasan.
Tahun depan pasti itu juga ngomongannya.
Tapi kapan kita kerjanya? Saya
Saya mau yang konkret. Bagaimana konkret?
Untuk ini, untuk.
Kan sudah bilang tahun lalu.
Saya tidak ingin daerah kita dijadikan seperti di Somalia.
Dan tidak ingin ada ISIS ini.
Saya bentuk trilateral, itu trilateral.
Mulai tahun lalu itu kita sudah melaksanakan patroli laut.
Menanggulangi yang apa namanya, yang suka nyandera-nyandera itu.
Itu masih kecil-kecil terjadi.
Tapi yang besar, kalau dulu besar.
Kita nggak ngangkut apa batu bara di Sandra.
Jadi ke depan akan jauh lebih aman menurut Pak Menhan kawasan itu.
Apalagi dari perjanjian antara.
Sekarang tinggal darat.
Nah, ini kita masih berpikir bagaimana cara efektif.
Tapi porsi Indonesia itu sendiri seperti apa mengingat?
Kita juga kan ada keterbatasan ya dalam manpower dan juga anggaran teknologi dan lain sebagainya.
Jadi apa ada masing-masing tugas tanggung jawabnya?
Atau ini
Jadi kita bersama-sama trilateral.
Kemarin saya kan ngasih kuliah umum di Singapura kemarin.
Memang waktu kumpul kemarin di Tarakan.
Si Brunei dengan Singapura saya ajak juga nih.
saya bilang kakak jangan aja
Nanti kamu masuk kelabakan kamu.
Singapura, kalau nanti misalnya blokade patroli lautnya kurang.
Nanti minta kamu juga tolong.
Ini kan terjadi itu.
Jadi mau tidak mau harus ada dialog terus menerus.
Diplomasi pertahanan.
Seberapa lama ke depan kira-kira akan diterapkan ini MUI atau seterusnya?
Mungkin 2-3 bulan lagi kita latihan di sini.
Saya bilang di Kalimantan.
Baru latihan matang kita latihan ke ujungnya.
Rentetan pulau-pulau itu.
Karena kita sudah membuat posko bersama.
Satu, kita di Tarakan.
Saya minta yang kedua Filipina di Bongao.
Jadi kalau paling ini paling ujung.
Yang ketiga Malaysia di Tawau.
Jadi kalau ada apa-apa yang diketahui.
Ini sudah ada.
Jadi bisa ya ada reaksi cepat.
Dengan meningkatnya saya lihat anggarannya lumayan ya.
Ini kan berarti ada pemikiran bahwa masalah pertahanan itu sangat penting di Indonesia.
Tidak bisa ditawar kembali.
Nah, ini bagaimana penggunaan dari anggaran itu sehingga mencerminkan.
Bahwa ya harus ada yang diperbaiki, yang ditingkatkan.
Sehingga porsi penggunaannya itu idealnya seperti apa?
Kita kan tidak terlalu banyak membeli yang baru-baru.
Maksudnya yang baru-baru begini.
Yang lama itu yang sudah pesawat yang sudah 50 tahun ya digantilah.
Nanti kalau nggak diganti.
Nanti jatuh sendiri nanti dia itu. Ya.
Ganti Sebenarnya yang baru juga.
Tergantung ininya.
Penggunaan dan pemeliharaannya.
Jadi yang lain dilengkapi.
Komunikasinya kurang bagus.
Kemudian rudalnya kurang.
Dan itu kita lengkapi.
Termasuk yang di darat, di laut ya begitu.
Kapal kita sudah bisa buat sendiri kan.
Sekarang kembali ke anggaran.
Sekarang sudah 108 triliun misalnya.
Ini penggunaannya menurut Pak.
Menhan sudah sesuai.
Jangan misalnya lebih ke nanti belanjaan rutin, spending dan lain sebagainya. Ya, Rutin. Namanya.
Ada kan belanja barang, belanja modal, belanja pegawai.
Pegawai itu gaji di situ juga segala macam.
Nanti lebih apa namanya, kalau gaji ditekan besar.
Berarti belanja ini kurang.
Jadi peningkatan yang paling dirasakan di pos mana?
Kalau saya lihat Amerika ya, Australia.
Belanja barangnya kuat.
Barang itu Apalagi di Amerika Serikat.
Makanya nggak jatuh-jatuh, udah.
Udah banyak pindah barang.
Dia lebih banyak dari modal dengan pegawai.
Harus dipelihara terus.
Dan tentu saja yang teknologi yang terakhir, yang canggih dan lain Sebagainya. Kita kan kurang.
Kurang. Pak.
Menhan tadi mengatakan sekarang kan kita ya bagian dari ASEAN.
Dan kita istilahnya nggak mungkin lah nanti perang satu sama lain ini bukan merupakan komitmen kita selama 50 tahun ini.
Tapi yang paling ditakuti ya kawasan ini saat ini tuh sebenarnya apa dari segi keamanan?
Kita sebutkan tadi China di Laut China Selatan.
Tapi dengan adanya misalnya ya Amerika Serikat lebih proteksionis, lebih mengundurkan diri lah dari kancah internasional.
Kemudian Eropa juga kita lihat mereka sangat fokus untuk.
Meningkatkan untuk NATO-nya.
Ini kan dikomplain terus oleh Donald Trump, katanya harus ditingkatkan ini budget keamanannya.
Di ASEAN sendiri apa ya?
China itu ancaman atau tidak nih ke depan apalagi? Kalau
Karena sudah agak melemah dari kayak dulu.
Akibat saya bicara begitu, 2 bulan kita bertemu di Cina, ASEAN Plus ini.
Orang kedua yang dari presiden itu.
Jenderal Pan Changlong, dia bilang begini.
Laut Cina Selatan adalah pekarangan rumah kita bersama.
Artinya ASEAN ya. Mari kita manfaatkan dan mari kita jaga keamanan.
Udah terbuka itu berarti.
Cina bilang, kapan kami ganggu? Lewat-lewat aja. Dia bilang.
Jadi tapi ada masalah-masalah yang lain-lain segala macam pasti ada lah, nggak ada.
Saya minta ini jangan terjadi perang di Laut Cina Selatan.
Ya, rugi dunia. Kenapa?
Kemudian 5 sampai 8 triliun satu tahun lewat situ.
Kalau terganggu, Singapura nganggur sana.
Jepang juga begitu.
Mari kita jaga keamanan, ya, menahan diri gitu.
Panas-panas nggak apa-apa, asal nggak perang aja deh.
Tapi pedagang tetap jalan gitu.
Kalau terganggu kan yang lain terganggu.
Apalagi kita juga sama.
Tapi negara negara tetangga saya lihat kan mereka juga sangat concern ya budget anggaran mereka.
Justru persentasenya lebih tinggi misalnya dari Indonesia.
Pak Menhan sendiri melihat nih bagaimana kita dibandingkan dengan negara negara tetangga kita.
Kalau kita lihat ya nggak kalah-kalah lah kita ya.
Walaupun Vietnam itu kan beli-beli terus ya.
Suku yang banyak dan lain-lain.
Kita kan juga banyak juga.
Paling ya Vietnam yang banyak.
Singapura, dengan Malaysia.
Yang lain ya di bawah kita jauh.
Itu kecil sekali.
Jadi kita termasuk yang bagus lah.
Sama imbang lah dengan.
Tidak ada kalah.
Ke depan ini bagaimana?
Apalagi kita melihatkan sekarang situasi di Timur Tengah.
Dan pengungsi juga ini kan merupakan tantangan ya bagi Indonesia.
Kita kan sering dijadikan tempat untuk transit bagi para pengungsi.
Pak Menhan, strategi yang paling penting ke depan.
Mengantisipasi gejolak-gejolak yang tidak predictable.
Apalagi di mana masyarakat kita sekarang.
Rentan terhadap polarisasi yang terjadi di dunia.
Untuk menjaga persatuan ini ke depan.
Pak Menhan sendiri optimis.
Satu dengan bela negara.
Kenapa saya itu bagus?
Sudah kelihatan hasilnya.
Walaupun 2 tahun lebih.
Yang kedua adalah.
Kita jangan mengandalkan presiden.
Presiden sudah banyak pembantu.
Tidak ada masalah.
Apa yang dilakukan pembangunan.
Jalan kita lihat yang luar biasa.
Kita lihat jalannya di mana.
Di Kalimantan itu udah berapa ratus.
Mungkin sudah 800.
Dari segi infrastruktur inilah.
Kemudian banyak kan.
Jalan harus bagus.
Karena Cina dulu.
Dari dulu ya begitu.
Yang kedua adalah itu pemimpin ya.
Pemimpin kan gubernur.
Sampai ke camat lurah.
Itu kalau sudah bagus semua.
Jangan ada misalnya narkoba di sana.
Suatu hari saya lihat di mana tempat.
Ini udah subuh.
Kok didiemin aja?
Nah, ini kan apa kerjanya kepala daerah?
Apa kerjanya bupati?
É que vendía.
Kemudian masalah ISIS. Kalau
Itu kan urusannya kepala kampung.
Apa segala macam.
Makanya saya bilang kepada
Saya kumpulkan waktu.
Banyak saya kumpulkan.
Gubernur mengumpulkan bupati wali kota.
Pakai yang dulu.
Jangan sampai yang dulu tuh jelek.
Pokoknya lapor.
Oh, nggak ada KTP.
Wah ini polisi ini.
Coba saya dulu kenapa nggak ada KTP?
Nah, kalau kita
Ini kok dihapus-hapus.
Nah, kalau semuanya bangsa ini.
Dari ujung ke ujung begitu semua.
Dia kan terdesak begitu.
Jadi jangan menghadap presiden.
Ini pemimpin-pemimpin ya.
Dipilih rakyat ya.
Saya paham kira-kira bela negara ini kan memang harus semangat dari diri sendiri.
Rasa cinta tanah air, patriotisme.
Cuman kan bentuk-bentuk dari mengungkapkan rasa cinta ini kan beda-beda.
Kita kan sudah lihat misalnya.
Apalagi masa pilkada, pemilu dan lain sebagainya.
Yang kita lihat terakhir kan itu.
Ya, masing-masing dengan cara mencintainya itu.
Yang ada terjadi adalah semacam perseteruan horizontal.
Nah, kita tahun 2019 kan tidak jauh di hambang mata.
Dan apa kalau kita.
Belajar dari yang pilkada gubernur Jakarta.
Memang harus belajar.
Nah, ini bagaimana supaya memastikan Indonesia itu.
Harus ada titik.
Yang baik itu sulit mencapai.
Tapi harus berusaha.
Itu ujian begitu.
Tahun 2019 itu tidak.
Tidak ada goncang-goncangan.
Karena kalau kita bicara ya itu.
Karena berpolitik orang wah.
Kalau dibilang politik marah nanti.
Pasti di rumah tangga saja berantem.
Bukan masalah politik itu.
Di dalam partai berantem.
Tapi saya ingat kata-kata Presiden Truman dulu kan.
Kecintaan kepada partai berakhir.
Terhadap kecintaanku kepada negara.
Negara dulu baru partai, Mas.
Ini terbalik kadang-kadang.
Partai dulu lah.
Nah, itu nggak boleh.
Selagi itu begitu.
Nggak banyak kacau-kacau.
Negara kita nih.
Semangat persatuan kita tuh sebenarnya.
Pak Ryamizard melihat setelah begitu lama mengamati dan ini?
Saya lihat luar biasa.
Kita mau bela negara.
Datang ke sini.
Luar biasa ini.
Jadi tinggal dipoles, ditambah lagi.
Jadi luar biasa.
Apakah ini dengan apa namanya?
Masa latihan militer.
Pramuka nggak tahu.
Pramuka itu latihan militer.
Saya bilang itu kan meninggalkan.
Yang bermutu untuk negara.
Jadi yang sekarang kan ada keinginan untuk menjaga ya.
Salah satu tadi kita sudah sebut undang-undang terorisme.
Ini menurut Pak Ryamizard langkah yang betul.
Mengubah undang undang terorisme.
Yang selama ini mungkin.
Atau justru ada kemunduran karena.
Ya seharusnya TNI misalnya tidak.
Apa mau dibiarkan nanti polisi babak belur kan ya enggak lah.
Dan kita juga ada undang-undangnya.
Jadi kalau kita lihat apa.
Ini kita bagi dua.
Ada kecil di sini.
Besar di sana.
Jadi itu polisi, TNI.
Kapan polisi full dia di sana?
Kalau full sana TNI nggak ada di situ.
Tapi kalau tengah-tengah.
Kayak waktu di Ambon berapa tahun lalu.
Itu harus dua-duanya.
Kapan TNI akan besar?
Angkatan Perang TNI yang kecil.
Kalau mulai dari sini.
Tapi kalau tengah-tengah.
Kapan tengah-tengah besar polisi.
Kapan bisa cair.
Harus ada itu.
Nggak bisa besar semua atau kecil semua.
Kalau misalnya revisi terhadap undang undang ormas.
Itu menurut Pak Ryamizard sebagai upaya untuk lebih menjaga kesatuan.
Agar tapi yang menyimpang.
Yang tidak Pancasila.
Yang ada tujuan lain.
Itu bubarin aja.
Tapi kalau tujuan bagus, kenapa enggak?
Kita lebih gampang.
Walaupun ini kan tidak sesuai dengan semangat demokrasi.
Sebenarnya kan orang kalau memiliki beda pandangan asal tidak.
Bagaimana bangsa ini tetap bersatu, bagaimana bangsa ini kuat.
Itu dulu bagi saya.
Kita begini-begini bangsa ini pecah untuk nggak ada gunanya.
Ada misalnya kita lihat ya salah satu dari yang harus kita pertahankan adalah intervensi dari pihak luar.
Ini khususnya di bagian Papua.
Kita lihat misalnya ada ya gerakan-gerakan khusus untuk misalnya ya upaya lah memecah belah Papua itu.
Ini menurut saya sangat prioritas ya.
Karena gerakan-gerakan ini juga berarti harus.
Bersikutan dengan negara tetangga.
Si apa polisi dan TNI harus sama-sama.
Kalau sudah apa namanya, sudah makar, sudah ini.
Itu bukan masalah hukum lagi.
Itu masa di mana-mana coba Amerika.
Dia tentara dia keluarga.
Nah, sekarang alhamdulillah minggu depan atau saya nggak tahu ya.
Ada 1.300 siswa Papua datang.
Saya belakan negara dulu.
Berapa minggu gitu.
Baru dari sana dia masuk ke universitas.
Diharapkan ke depan.
Kepala-kepala negara, dari kepala-kepala daerah.
Kemudian nanti sudah lebih mencintai bangsa ini, bukan mencintai.
Tapi Pak Menhan khawatir melihat apa yang berlangsung.
Apalagi ini biasanya aktornya kan bukan di Indonesia.
Banyak temannya misalnya di Australia.
Dan didukung oleh macam-macam lah istilahnya.
Bagaimana kita menangkalnya supaya.
Yang menangkalnya kita dulu yang dikuatkan sini.
Kemudian ya kita.
Sambil kita ketemu dengan Menhannya Australia.
Itu sering dibahas.
Karena ini sesuatu yang Australia juga.
Walaupun kena atau tidak.
Kami, saya tidak akan pernah ikut-ikut cawe-cawe ke negara lain.
Tapi saya minta negara lain jangan pernah ikut cawe-cawe.
Saya ngomongnya di Australia itu dua kali.
Apa reaksi mereka?
Penting saya ngomong keras dulu.
Itu negara-negara kecil yang lain-lain itu.
Di sebelah timur sana.
Saya bilang, nggak usahlah urusan negara kamu sendiri.
Kan begitu di Australia.
Tapi biasanya kan tekanan ini bukan hanya di pemerintahan.
Tapi justru di masyarakat itu sendiri.
NGO. Yang penting-penting di bangsa ada orang ini.
Saya ngomong kemarin di mana, di Singapura.
Kamu macam-macam saya anak di timur.
Di sini kamu saya hancurkan.
Kita tantang begitu.
Karena negara kita bersama.
Kita kan demokrasi kita.
Ini ya berarti kan.
Ya ada kecemasan lah dengan berbeda ideologi, pandangan dan lain sebagainya.
Supaya tidak diterjemahkan menjadi demokrasi dengan ekses yang negatif.
Tadi saya sampaikan.
Optimis atau tidak sih?
Harus optimis.
kalau sudah menang negara optimis
ini tidak akan
Yang lain bagaimana?
Kadang-kadang akhir-akhir ini kan.
Apalagi di sosial media.
Makanya saya semangat kan untuk bela negara.
Ke mana dari Aceh?
Aceh udah dua kali saya.
Ke Papua kemarin sudah.
Terus terang aja banyak mau belajar dari anak.
Cara mengatasi, Jerman aja mengatasi.
Bukan dengan senjata.
Dengan hansip pertahanan sipil.
Mungkin salah satu juga.
Mengembalikan ini pemahaman kita terhadap Pancasila.
Yang sempat mungkin setelah Orde Baru tumbang.
Kita sempat melupakan.
Setelah Orde Baru tumbang.
Disangka ini buatan Orde Baru.
Paham radikal masuk.
Nah, ini harus keluar dari bela negara.
Sekarang harus diubah mindsetnya.
Karena memang dulu zaman Orde Baru diasosiasikan dengan ini.
Ini sekarang harus betul-betul keluar dari diri kita sendiri.
Yang pertama kali harus inovasi baru.
Orang ujuk-ujuk nggak mau dia.
Saya perhatikan semua.
Mulai dari SD.
Ini perlu ditata juga nih.
Terima kasih banyak, Pak Ryamizard.
Negara kita. Insight-nya menarik sekali.
Saya ini bukan karena di sini ya.
Orang yang kenal saya dari dulu.
Dari mulai.
Letnan sampai sekarang.
Saya tidak pernah berpikir apa.
Saya memikir bagaimana negara ini tidak pecah.
Saya.
Kalau misalnya ada pemberontakan, tersinggung saya.
Kita berdoa saja supaya negara ini tetap aman.
Yeah, so what
Termasuk negara ini.
Bangsa ini ya Allah.
Selamatkan bangsa ini.
Kalau semua ratusan juta berdoa itu Tuhan akan kasih.
Kalau kita mau negara yang bagus.
Buat Tuhan senang.
Kalau Tuhan senang.
Tapi kalau kita membuat Tuhan tidak senang,
Itu kunci menurut saya.
Yang penting pertahanan kita.
Strateginya sudah benar.
Dan segala macam upaya yang kita bisa lakukan.
Diskusi ini bagus.
Mudah-mudahan bisa berlanjut lagi.
Pasti bermanfaat bagi pemirsa kita.
Perlu ada pencerahan seperti ini.
Perlu memahami strategi yang kita miliki.
Dengan Menteri Pertahanan RI.
Pak Ryamizard Ryacudu.
Insight akan kembali besok.
Dalam di lain waktu ya.
Bersama saya Desi Anwar.